Aksi sosialnya membantu sesama mengantarkan dia sebagai dokter muda.
Dengan segudang penghargaan nasional dan internasional.
Bertepatan dengan Hari Lingkungan Hidup, Khairunisa itu meninggal di gerobak sampah.
Bagi saya itu menampar tenaga kesehatan di Indonesia ya.
Bagaimana antusias Dr. Gamal berbagi kisah inspiratif bersama pasiennya?
Jangan lewatkan spesial interview dengan Dr. Gamal Albinsaid.
Minggu 29 Oktober jam setengah 4 sore di CNN Indonesia.